Keluarga tak kuasa menahan kesedihan saat melihat kedua jenazah korban pembunuhan di Bekasi, Jawa.
Barat yang sudah terbalut kain kafan di ruang jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Timur. Usai tim forensik melakukan autopsi, kedua jenazah Yusi Purwati dan Heni Purwaningsih langsung
Diserahkan kepada keluarga untuk disemayamkan. Jenazah ini dibawa ke rumah duka yang berada di
Jalan Rawakuning, Cakung, Jakarta Timur. Sementara jenazah Yusi dibawa ke rumah yang
Berada di kawasan Pulo Gebang Indah. Setibanya di rumah duka, jenazah Yusi langsung disambut oleh
Keluarga, kerabat, dan teman. Sejumlah karangan bunga juga terlihat di rumah duka. Menurut keterangan
Dari pihak keluarga, Yusi akan dimakamkan di TPU Malaka, Pondok Kelapa, Duren Sawit. Jenazah.
Mabes Polri, Rumah Sakit Kramat Jati itu jam 1, jam 1 kurang, 12.40. Selesai.
Dan karena keluarga meminta untuk di.
Bersihkan di sana, jenazah dibersihkan, dimandikan. Sementara itu, warga di Kampung Bulak Sentul, Kelurahan Harapan
Jaya, Kecamatan Bekasi Utara mengaku tak percaya jika sosok P tega menghabisi nyawa dua wanita yang
Dikenal sebagai rekan kerja sekaligus teman sekolah. Paijo dan Aminah yang merupakan
Tetangga P menjelaskan bahwa P sudah tinggal di rumah tersebut sejak 2019 dan senang bersosialisasi.
Ya begitulah, baik. Kadang-kadang sholat di sini. Rajin ibadahnya, Pak? Oh. Terus tinggal di situ memang sendiri?
Kemudian istri dan anaknya ke mana? Di sana. Mana?
Seperti diberitakan sebelumnya, dua wanita ditemukan tewas di sebuah rumah di hadapan.
Jaya, Bekasi. Jasad kedua dicor tepat di bawah tangga. Sementara penghuni rumah
Berinisial P ditemukan dalam kondisi bersimbah darah dengan luka sayatan di
Lengan. P akhirnya tewas saat dalam perjalanan menuju rumah sakit. Tim Liputan CNN Indonesia.